Bank Sentral Amerika atau The Fed segera meninjau kembali pengawasan terhadap Silicon Valley Bank atau SVB yang dinyatakan bangkrut pada pekan lalu.
Gubernur The Fed Jerome Powell menyebut kebangkrutan NSVB memicu kekhawatiran atas sistem perbankan Amerika Serikat.
Alhasil perlu dilakukan upaya peninjauan menyeluruh, transparan, dan cepat.
Nantinya, perwakilan The Fed akan memimpin peninjauan tersebut dan merilis hasilnya pada 1 Mei mendatang.
Tinjauan ini menunjukkan The Fed dapat merevisi kebijakannya karena para pembuat kebijakan di Amerika Serikat bergulat dengan perubahan yang mungkin perlu dilakukan untuk mencegah terjadinya bank runs di masa depan.
Langkah dari The Fed ini muncul ketika para pembuat kebijakan bergulat dengan nasib bank tersebut.
Di mana harus meningkatkan modal untuk menopang keuangan SVB yang memicu ketakutan di seluruh sistem perbankan.